Sejak jam 5 pagi, aktivitas jual beli di Pasar Tempel mulai bergeliat.
Pasar yang berjarak 5 km dari pusat kota Sleman ini.
Sebagian besar menjual kebutuhan pangan sehari-hari.
Ada pula penjajah makanan tradisional khas di salah satu sisi jalannya.
Makasih, Ibu. Ya, sama-sama. Ini dia salah satu kuliner tradisional yang bisa kita temui di Pasar Tempel Sleman.
Wah, ini seru banget, menarik banget.
Sebenarnya ini adalah makanan zaman dulu yang sampai sekarang masih ada.
Bubur sumsum berbahan baku tepung beras dan santan kelapa.
Rasanya yang gurih disajikan dengan gula merah cair.
Pokoknya saya udah 28 tahun.
Jualan ini bubur sumsum, bubur monte, terus ini bubur candil.
Bubur sumsum dan jenang candil kerap menjadi sajian berbuka saat bulan puasa.
Karena rasanya yang gurih manis atau disajikan pada acara istimewa.
Namun, jajanan tradisional ini juga menjadi menu konsumsi sehari-hari.
Jajanan pasar yang juga saya temukan di Pasar Tempel ini adalah cenil dan lupis.
Ini termasuk yang favorit juga, salah satu jajanan tradisional yang bisa ditemui di Pasar Tempel Sleman.
Ini ada cenil, ada getuk, ada gendar.
Ada kelapa parut.
Di Pincuk seperti ini.
Susah loh nyari kayak gini sekarang nih di kota-kota besar, apalagi Jakarta.
Bu, ini satu pincuk ini berapa harganya?

Jajanan pasar ini memiliki perpaduan rasa antara gurih dari taburan parutan kelapa ditambah legitnya saus gula merah.
Meski hanya berjualan di atas tampah sederhana, namun kudapan tradisional ini laris oleh pelanggan.
Untuk bisa menikmatinya, pembeli harus datang pagi-pagi.
Di sisi jalan yang sama, saya berjumpa dengan penjual kuliner tradisional lainnya.

Kalau saya bilang nggak ada asinnya, nggak ada manisnya, tapi lebih ke arah gurih.
Mbah jualan ini dari kapan, Mbah?
Nasi jagung terbilang langka di Pasar Tempel dan beberapa pasar lainnya.
Alasan langka peminat membuat cemilan tradisional ini semakin jarang ditemukan.
Indrayani Laksmi, Sleman, Yogyakarta.